Coca-Cola Foundation Indonesia bekerjasama dengan Yayasan Obor Tani.
Menginisiasi pembangunan embung tadah hujan di wilayah Pantai Grigak Gunung Kidul.
Embung tersebut berpotensi membantu aktivitas para petani di daerah tersebut.
Untuk memperoleh dan menampung air bersih.
Serta membantu aktivitas pertanian saat musim kemarau. Coca-Cola melalui Coca.
Pelestarian air dan lingkungan. Upaya tersebut ditunjukkan dengan memanfaatkan embung tadah hujan bagi daerah kering di Indonesia.
Salah satu embung tadah hujan yang telah dibangun ialah Embung Griga.
Yang terletak di Dukuh Karang, Kelurahan Girikato, Kecamatan Panggang, Kabupaten Gunung Kidul.
Triyono Priyosusilo menjelaskan komitmen Coca-Cola sebagai strategi jangka panjang pada tahun 2000.
Ialah terus berupaya mencapai ketersediaan.
Air atau water security bagi bisnis Coca-Cola.
Keberlangsungan aktivitas pertanian, serta masyarakat luas.
Triyono menambahkan penatagunaan water stewardship dan pengelolaan air yang bertanggung jawab.
Jadi prioritas program Coca-Cola untuk terus memberikan dampak positif kepada masyarakat.
Serta ekosistem lingkungan di masa depan.
Tapi di lain pihak, kami juga berusaha untuk mengkompensasikan jumlah air yang digunakan.

Kegiatan-kegiatan ataupun program-program yang bertujuan untuk mengembalikan air ke alam.
Atau memberikan akses air kepada masyarakat.
Nah, di sinilah komitmen kami adalah komitmen yang sifatnya jangka panjang.
Selama Coca-Cola berada, selama Coca-Cola beroperasi di mana pun kami berada.
Kami akan tetap berkontribusi terkait dengan pengelolaan air secara lebih baik.
Turut berkontribusi Yayasan Obor Tani juga berperan dalam pembangunan.
Menurut Pratomo, Direktur Utama Yayasan Obor Tani,
Wilayah Pantai Griga sangat berpotensi memberi manfaat bagi tanaman.
Ia mengatakan secara geografis, Pantai Griga sebenarnya mempunyai tanah yang subur dan kaya akan mineral.
Sebagai embung tadah hujan.
Embung Griga diharapkan bisa memenuhi kebutuhan air para petani di sekitar lokasi saat musim kemarau.
Dan bisa menjadi daerah sentra ekonomi baru.
Dengan memanfaatkan kawasan embung menjadi lokasi.
Wisata. Ekosistem yang di sekitar situ. Jadinya.
ekosistem yang kita sebutkan yang kita lakukan di sana sebenarnya tiga hal
Pertama, konservasi lingkungan.
Kemudian dua agrowisata.
Kemudian yang ketiga adalah produksi budidaya tanaman hortikultura.
Konservasi itu kita menanam tanaman-tanaman keras di sana, lengkeng, kemudian alpukat.
Kemudian kelapa untuk konservasi lingkungan.
Agar semakin hijau, semakin air terjaga di sana, kemudian tempatnya menjadi agrowisata.
Yang kedua, yang ketiga, masyarakat bisa berproduksi dari pohon-pohonnya.
Dari pohon-pohon tanaman hortikultura tadi. Jadinya masyarakat yang berproduksi itu adalah cita-cita kami.
Manfaat Community Water Program di Embung Griga tentu dirasakan oleh masyarakat sekitar.
P. Wiryono Priyo Tamtama, perwakilan Eko Camp Mangunkarsa mengatakan,
Adanya Embung Griga dapat menumbuhkan potensi wisata dan juga ekonomi warga sekitar.
Membentuk perkumpulan Eko Kemeng Karso ini sebagai badan hukum.
Ditujukan untuk menyelesaikan masalah air, tapi ketika sekarang sudah ada embung,
Dan ternyata kita bisa mengangkat air tanah pakai pompa dengan energi surya.
Maka kemungkinannya adalah
Memberikan sepanjang tahun itu tersedianya air untuk irigasi.
Dan di situlah kelihatan bahwa masyarakat tadi disebut mulai bersemangat lagi untuk kembali ke pertanian.
Sebagai program dari Coca-Cola Foundation Indonesia bersama Yayasan Obor Tani,
Embung Griga telah diresmikan pada Mei 2020.
Saat ini Embung Griga telah mengairi 20 hektar sawah.
Serta 5.000 tanaman di 30 hektare lahan perkebunan.
Hadirnya embung tadah hujan ini diharapkan mampu memberikan keuntungan.
Bagi para petani yang tinggal di sekitar wilayah tersebut.
Terima kasih Coca-Cola.